Kementerian Pertahanan kembali menggelar ajang pameran pertahanan Indo Defense and Expo.
Pameran pertahanan 2 tahun sekali ini diharapkan bisa memicu pertumbuhan industri pertahanan yang berujung pada pertumbuhan ekonomi.
Dalam Indo Defense tahun ini sudah ada 844 perusahaan dari 45 negara yang akan ambil bagian.
Tiga perusahaan di antaranya berasal dari luar negeri.
Jumlah ini meningkat tajam dari penyelenggaraan 2 tahun lalu, yaitu sebanyak 672 perusahaan.
Sementara 28 negara akan mengirimkan delegasinya untuk menghadiri pameran ini.
Jumlah pengunjung ditargetkan sebanyak 25 ribu orang, termasuk delegasi resmi pemerintah negara sahabat.
Acara akan berlangsung 2 sampai 5 November 2016 di Jakarta International Expo, Kemayoran, Jakarta Pusat.
Anggaran pertahanan Indonesia yang naik setiap tahunnya memang menjadi magnet perusahaan pertahanan asing.
Angkatan Bersenjata Indonesia juga masih konsisten menjalankan program modernisasi.
Yang tentunya menjadi daya tarik para penjual senjata.
Tapi apa yang kita lakukan adalah mendorong stakeholder-stakeholder yang terlibat di dalam penyelenggaraan Indo Defense.
Untuk melaksanakan penandatanganan kontrak, termasuk kerjasama-kerjasama teknologi.
Industri pertahanan dengan counterpart counterpart yang ada dari luar negeri.